Dalam rangka memperingati Hari Anak pada 20 November,
Relawan Sahabat Ganjar menggelar acara santunan anak yatim.
Di Panti Asuhan Sahabat Yatim Sepinggan Balikpapan, Kalimantan.
Sepinggan Balikpapan maksud kami.
Kegiatan ini termasuk rangkaian roadshow.
Silaturahmi sahabat Ganjar di Pulau Kalimantan.
Relawan Sahabat Ganjar melanjutkan rangkaian roadshow-nya di Kalimantan.
Memperingati Hari Anak yang jatuh pada 20 November.
Sahabat Ganjar menyantuni anak yatim dan duafa.
Di Panti Asuhan Sahabat Yatim Sepinggan.
Kecamatan Balikpapan Selatan, Kota Balikpapan, Kalimantan Timur.
Dalam kegiatan ini, Sahabat Ganjar memberikan bantuan.
Berupa sembako dan kebutuhan dasar lainnya.
Selain itu juga dihadirkan relawan medis.
Untuk memeriksa kesehatan kepada anak-anak.
Dan pengurus panti asuhan.
Saat ini sedang berada di Panti Asuhan Sahabat Yatim.
Hari ini juga bertepatan dengan Hari Anak Nasional.
Oleh karenanya kami mencoba mencari tempat.
Di mana ada komunitas anak yang bisa kami support.
Dalam kehidupannya sehari-hari.
Pandemi COVID-19 yang melanda Indonesia.
Sangat berimbas pada kehidupan anak-anak di panti asuhan.
Mereka berharap pandemi bisa terlewati.
Agar semua kegiatan kembali normal.
Selama pandemi ini.
Kegiatan kami lebih banyak di rumah.
Seperti sekolah daring.
Dan kegiatan yang lainnya.
Seperti hafid Qurannya.
Dan juga sholat dan lain sebagainya.
Yang biasa kita lakukan di masjid.
Semuanya kita lakukan di rumah.
Usai acara santunan, relawan Sahabat Ganjar.
Juga menggelar makan malam bersama.
Dengan komunitas masyarakat Jawa di Kalimantan.
Rangkaian kegiatan pun ditutup.
Dengan konsolidasi relawan se-Kalimantan Timur.